Presiden Joko Widodo secara resmi membuka transisi penanganan COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional di Gedung AA Maramis Kementerian Keuangan Kamis 26 Januari 2022.
Jokowi mengucapkan terima kasih kepada seluruh lapisan masyarakat karena mampu melewati pandemi COVID-19.
Meski demikian, Jokowi mengingatkan agar tetap waspada dan berhati-hati mengeluarkan kebijakan.
Dalam kesempatan tersebut, Presiden Jokowi mengucapkan terima kasih atas kerja keras semua lapisan masyarakat bersama pemerintah mengeluarkan Indonesia.
Dari terpaan pandemi COVID-19 dan menguatkan nasional.
Jokowi mengatakan semua negara yang terdampak tidak punya pengalaman dalam menghadapi pandemi yang menghantam perekonomian termasuk Indonesia.
Namun Indonesia mampu bertahan dan menjaga keseimbangan kesehatan serta ekonomi nasional.
Meski sudah mencabut kebijakan PPKM, Jokowi mengingatkan agar seluruh masyarakat tetap waspada dan semua stakeholder berhati-hati dalam memutuskan kebijakan.
Terima kasih kepada
Bapak Ibu semuanya dan seluruh jajaran dari tingkat pusat sampai ke tingkat desa yang telah bekerja keras.
Selama 3 tahun dalam menangani pandemi maupun mengatasi ekonomi kita.
PPKM kita cabut di akhir tahun 2021.
Masa ini adalah masa transisi.
Dan kita.
Tetap harus waspada, hati-hati dalam memutuskan kebijakan.
Yang sekarang ini kita berada pada posisi yang sangat baik.